Setelah mengikuti kompetisi reguler IBL dan tampil di window pertama kualifikasi FIBA Asia 2021 melawan Korea Selatan dan Filipina,
Seluruh pemain timnas basket Indonesia dikembalikan dan menjadi tanggung jawab klub masing-masing.
Permasalahan muncul saat penyebaran wabah virus corona membuat jeda kompetisi menjadi terlalu lama.
Mundurnya klub Setapak Jakarta di awal musim kompetisi tahun ini juga membuat beberapa pemainnya yang memperkuat timnas kini tak lagi memiliki klub.
Kalau saya pribadi ya, berhubung mereka nggak ada tim, ya diri mereka sendiri yang bertanggung jawab yang saya bilang tadi.
Sebagai seorang profesional ya dia harus memanage diri sendiri gitu loh.
Mau dia ada dari program dari tim atau enggak, kan dia tetap mempersiapkan diri untuk bisa tetap di apa top performance dia gitu loh.
Salah seorang pemain Stapac yang tetap berusaha disiplin menjaga kondisi fisik adalah Mei Joni.
Di masa jeda kompetisi ini, Joni bersama dua pemain timnas asal Setapak lainnya masih tinggal di mes milik klub.
Latihan strength and conditioning masih bisa dilakukan Joni di fasilitas gym yang ada.
Semuanya dilakukan secara mandiri tanpa ada panduan atau pengawasan dari pelatih.
Kita yang dulunya seasonnya full aja, terus kita cuma dikasih libur off season cuma satu bulan aja, balikinnya.
Susah gitu, apalagi yang sekarang bisa dihitung kita liburnya tuh lama banget gara-gara virus corona kan.
Jadi lebih mendisiplinkan diri sendiri aja sih.
Latihan mandiri juga dilakukan pemain setapak lainnya, Kaleb Ramot Gemilang, di rumahnya di Bandung, Jawa Barat.
Dengan kondisi yang tak ideal seperti saat ini, disiplin menjadi kunci agar dapat tetap menjaga kondisi fisik.
Ya lebih sulit ya, apalagi kan kita nggak bisa menggunakan akses-akses lapangan basket gitu.
Nggak bisa bermain basket bareng teman-teman juga karena kan ada anjuran nggak boleh berkumpul bareng gitu ya.
Tapi siasatnya sih jadi mensiasati olahraga-olahraga yang bisa dilakukan saat pandemi saat ini gitu.
Contohnya bersepeda gitu.
Sekarang sih gue seringnya bersepeda ke mana mana gitu.
Jadi sepedahan, terus hiking.
Workout workout di rumah aja.
Push up, sit up, dan lain-lain gitu.
Bila kondisi sudah memungkinkan, timnas basket Indonesia rencananya akan kembali menggelar seleksi bulan Juli mendatang.
Di window kedua November nanti, Indonesia kembali akan berhadapan dengan tim Thailand dan Korea Selatan.